Assalamualaikum Ustazah Abel. Para santriwati, ada apa ya? Nama saya Ustadz Musa yang mulia.
Santun kok dipanggil-panggil? Itu. Di bawah. Emang ada apaan? Aku di bawah. Ustadz Musa ngincet posternya. Ulala.
Iya ya. Ya, mangap ya mangap.
Saya di sini, Ustadz.
Kenapa? Terpesona ya dengan kegantengan saya.
Kenapa pada iri yang lihat orang ganteng? Tenang, tenang, tenang. Bagus. Enggak. Ustadz kaget aja ngelihat Indra sama.
Lukman gitu ya. Pakai kacamata hitam, pakai sarung, kayak tukang pijat orok.
Sini, Indra Lukman kembali ke kursi kalian.
Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Baik para santriwan dan santriwati, hari ini adalah hari kampanye untuk kalian semua ya. Dan nanti sore.
Terutama untuk calon ketua santri, kalian semua akan dikasih kesempatan untuk mengkampanyekan.
Di depan teman-teman kalian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadz cuma mengingatkan kepada kalian, jadikan Pilkantri ini adalah ajang pembelajaran ketika kalian berdemokrasi.
Jauhi saling bermusuh-musuhan, apalagi saling ejek mengejek.
Ingat kata Allah dalam surat Al-Hujurat ayat.
Sesungguhnya mukmin itu bersaudara.
Perbaikilah persaudaraan di antara kalian.
Bermusuhan itu dilarang.
Hindari saling ejek mengejek.
Karena kita semuanya
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita tempelin, tempelin, tempelin, tempelin. Ini. Nah, kalau kayak gini kan semuanya bisa lihat. Jadi yuk, itu lagi satu lagi. Dah, yuk, yuk, yuk, yuk. Tulisan lagi ya.
ini nah kalau kayak gini kan semuanya bisa lihat itu lagi
Saja.
Itu tuh posternya.
Udah, kita tempel aja lagi.
Tempat bagus tuh.
Walalala. Pemimpin itu sebaiknya dipilih, bukan memilih sendiri. Betul tidak? Iya.
Bagus. Pasti banyak pilih nih.
Kalau nempel di mobil Pak Kiai kan bisa banyak yang bolak-balik.
Jangan nempel-nempel di mobil.
Aduh, mama.
Bilangin jangan.

Gimana kalau kita nempelnya yang tempat bergerak aja? Tempat bergerak. Oh, misalnya kayak kucing lewat gitu. Aduh.

Pade, pade, pade.
aduh hal hah mikir dong bukan kucing kali ratelah itu isi permisi
Gini, Pak De.
Gitu, Pak De. Pak De.
Berat lah, tapi kan nggak ada isinya.
Ya enteng, orang nggak ada airnya.
iseng aja anak dua ini
Wow.
Ada apa? Kok diinjak-injak gini?
Iya Ustazah, diinjek-injek sama Ustaz Musa.
Apaan tuh? Nama saya disebut-sebut.
Assalamualaikum Ustazah Abel. Waalaikumsalam.
Para santriwati, ada apa ya? Nama saya Ustadz Musa yang Mulia Santun, kok dipanggil-panggil?
Di bawah? Emang ada apaan?
Di bawah Ustadz Musa ngincet posternya.
Makanya dia mau ngikut-ngikut terus. Walaupun cuma nempel di sendal saya.
Ya itulah saya.
Poster aja nempel, apalagi lawan jenis.
Ya, itu cuma sekedar ungkapan permintaan maaf aja.
Butet, maaf ya.
Ustadz mau lanjut kejar Haikal ya.
Kok Pakde dukung.
Sobri ya, katanya mau dukung Haikal.
Makanya disuruh daftar.
Akhirnya nyerah juga kamu kan?
Nyerah aja udah.
Nggak usah lari lagi, capek.
Kalau udah gak minat lagi buat pemilihan.
Haikal undur diri.
Ingin diriku jadi seperti mereka.
Agar aku berharga.
Aku sayang.
Saya. Pilih Butet. Pilih Butet ya. Semuanya pilih Butet. Kamu.
Keributan kan? Keributan kan?
Lupa semuanya besok jadi bocah ya. Kalian.
Itu harus beli booster karena
Itu tegas dan pemberani.
Jadi kalian semua harus pilih Butet jadi kantri.
ya pilih butet ya
Beli Butet ya. Di sana.
Butet juga ya. Butet tuh.
Afwan Pak Srikiti, pelanggaran apa?
Itu buktinya nyogok orang buat nyoblos si Butet.
Nih, untung cuma kartu kuning.
Ini Pak Ustadz, si Ayu bagi-bagi permen di pemilihannya si Butet.
Oh iya, itu jelas dilarang.
Nih ingat, nyogok itu atau nyuap itu dalam bahasa Arab namanya risywah.
Riswa itu hukumnya haram.
Bahkan Nabi kita.
Mengingatkan kepada kita dengan sangat tegas.
Yang menyuap dan yang disuap itu tempatnya di neraka.